Selamat pagi saudara, salam Pancasila.
Kami menyapa Anda dalam peringatan Hari Lahir Pancasila.
Langsung dari lapangan Garuda Pertamina Hulu Rokan Dumai.
Hari ini saudara, 1 Juni 2000.
Bangsa Indonesia memperingati hari lahirnya Pancasila.
Dan untuk peringatan tahun ini,
Diselenggarakan spesial di Dumai, Riau.
Ini tidak terlepas momentumnya dari sejarah yang ditorehkan.
Terutama terkait dengan kedaulatan bangsa dan negara.
Karena pemilihan lapangan Blok Rokan ini.
Kita tahu sejak Agustus 2021 yang lalu.
Pemerintah Republik Indonesia berhasil untuk mengambil alih pengelolaan Blok Rokan.
Menjadi di bawah pemerintahan Indonesia.
Tentu saja soal ketahanan energi inilah.
Semangat inilah yang akan disampaikan.
Yang akan digelorakan dalam peringatan Hari Lahir Pancasila.
Kita akan lihat bagaimana situasi terkini.
Yang sudah sangat ramai sekali di lapangan Garuda.
Karena rangkaian menuju upacara peringatan Hari Lahir Pancasila.
Dan bicara soal bagaimana pentingnya.
Peringatan Hari Lahir Indonesia, Hari Lahir Pancasila ini, saudara.
Setelah pengelolaan Blok Rokan dari tangan asing.
Ini adalah salah satu ladang minyak terbesar dan juga tertua di Indonesia.
Langkah ini juga mencerminkan implementasi nilai-nilai Pancasila.
Terutama sila ketiga, Persatuan Indonesia.
Nah, bicara soal persatuan Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika.
Kita lihat bagaimana para tamu undangan yang hadir di lapangan Garuda ini.
Memakai pakaian daerah masing-masing.
Ini mencerminkan walaupun berbeda-beda tetap satu jua.
Sila Persatuan Indonesia ini ditunjukkan dalam meriahnya.
Peringatan Hari Lahir Pancasila kali ini.
Dan tentunya juga untuk menunjukkan semangat persatuan.
Dan kedaulatan nasional yang kuat dengan menguatkan rasa kebanggaan.
Dan kepercayaan diri sebagai sebuah bangsa.
Tidak hanya di Rokan, di Dumai, Riau ini saja, saudara.
Upacara peringatan Hari Lahir Pancasila 2024 juga digelar di Ende.
Nusa Tenggara Timur yang lekat dengan julukan Kota Pancasila.
Kita tahu Ende juga merupakan tempat pengasingan Bung Karno selama 4 tahun.
Di era pemerintahan kolonial yang menginspirasi lahirnya butir-butir Pancasila.
Situasi terkini di lapangan Garuda sudah ada sejumlah Kabinet Indonesia Maju.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju sudah hadir.
Dan nantinya upacara hari ini akan dipimpin langsung oleh Inspektur Upacara.
Presiden Republik Indonesia, Bapak Insinyur Joko Widodo.
Dan nantinya selama proses upacara peringatan Hari Lahir Pancasila.
Juga kita akan melihat, mengingat kembali.
Bagaimana pentingnya nilai-nilai Pancasila yang menjadi dasar negara.
Untuk terus disampaikan kepada lintas generasi.
Bicara soal juga filosofi dalam peringatan Hari Lahir Pancasila tahun ini.
Badan Pembinaan Ideologi Pancasila BPIP mengambil tema.
Pancasila Jiwa Pemersatu Bangsa menuju Indonesia Emas 2045.
Badan Pembinaan Ideologi Pancasila mengenai pedoman peringatan Hari Lahir Pancasila tahun 2000.
Tema Pancasila, Jiwa Pemersatu Bangsa menuju Indonesia Emas ini, saudara,
Menyoroti bagaimana peran Pancasila dalam menyatukan seluruh rakyat Indonesia.
Seperti yang saya sampaikan di awal tadi.
Kita lihat betapa meriahnya dengan berbagai pakaian daerah.
Kita lihat ada Menteri PUPR Basuki Hadimuljono yang
Ada Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Yang pada hari ini menggelorakan semangat persatuan.
Dan harapannya tentu saja persatuan ini, saudara,
Akan menjadi landasan yang kuat.
Untuk membawa Indonesia menuju 100 tahun yang penuh kemajuan.
Inilah 100 tahun inilah yang akan sama-sama kita songsong sebagai Indonesia Emas.
Dan dalam peringatan Hari Lahir Pancasila ini juga diikuti.
Dari berbagai elemen masyarakat.
Tadi kami sudah menyampaikan bahwa akan ada.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju juga sudah hadir.
Dan juga ada masyarakat di sekitar Dumai juga hadir.
Kita ikuti dulu saudara trompet pertama.